Saya berjanji akan lebih bijak dan beretika dalam menggunakan media sosial.
Hal ini adalah pelajaran yang sangat berharga bagi saya.
Terima kasih atas perhatiannya.
Sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
saya sudah memaafkan yang melakukan mbak nurin
bu kondisi putrinya sekarang gimana ibu
Aku